Baik-baik saja ya. Jadi menurut saya komunikasi yang terbangun dengan semua pihak itu positif.
Dan rasanya memang perlu makin banyak lagi komunikasi-komunikasi yang terbuka.
Karena dalam pengalaman kami selama ini, kita melakukan banyak komunikasi.
Tapi sebagian nggak ingin dibuka, sebagian nggak ingin terlihat.
Padahal kalau terlihat kan malah menunjukkan bahwa sebenarnya dialog, tukar pikiran itu bisa terjadi walaupun perbedaan pilihan itu ada.
Kita sering cenderung untuk menganggap bila berdialog, berdiskusi berarti pilihannya sama.
Bila pilihannya beda, maka tidak dialog, tidak diskusi.
Nah, kita membutuhkan lebih banyak lagi pertemuan-pertemuan yang menunjukkan bahwa pilihannya boleh beda, tapi dialognya jalan.
Kenapa jadi berita besar?
Ya karena kalau beda pilihan nggak dialog, sekali dialog jadi berita di mana-mana.
Karena sesuatu yang dianggap tidak biasa.
Nah, mulai sekarang menurut saya harus jadi kebiasaan.
Jadi positif, baik.